Ajang pemilihan Abang None Jakarta telah diselenggarakan selama lebih dari setengah abad.
Awalnya pada tahun 1968 ajang ini hanya diadakan sebagai kontes pencarian None Jakarta saja.
Kemudian pada tahun 1971 diadakan secara sepasang, yaitu Abang dan None, yang bertujuan.
Mencari pemuda-pemudi Jakarta sebagai duta pariwisata dan budaya. Abang None Jakarta ini.
Terus mengasah kemampuan untuk mengupdate diri menghadapi perkembangan situasi sekarang yang
Semakin global. Jadi tidak lagi hanya sebagai duta wisata dan duta budaya saja, mereka juga dapat.
Menjadi spokesperson, bisa menjadi duta ekonomi, duta kolaborasi, dan sebagainya.

sesungguhnya mereka juga berkembang di tempat yang lebih luas dan lebih berkembang dan lebih berkembang
Sesuai dengan berbagai kemampuan yang dimiliki. Alumni Abang None 2001 yang kini menjadi Ketua
Ikatan Abang None Jakarta misalnya, membandingkan perbedaan selama 2 dekade ini.
Kalau zaman saya dulu itu memang Abang None itu fokusnya adalah menemani pejabat Pemprov.
Kemudian turut memeriahkan event-event Pemprov gitu ya, Pemprov DKI. Sekarang sudah
Walaupun dulu kita juga pernah sudah mulai lah ada activation sebagai MC.
Gitu ya. Cuma sekarang kelihatannya dari Pemprov DKI khususnya Dinas Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Sudah mulai shifting untuk bisa utilize Abang None tidak hanya sebagai quote unquote pajangan saja.
Gitu ya. Dengan peran Abang None yang semakin terbuka dan adaptif dengan perubahan, diharapkan kontribusi
Yang diberikan dapat lebih mendorong perkembangan kota Jakarta. Nah, di situlah proses untuk mereka membentuk konsep. Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.